Dulu ya, sayang.
Biar kamu lebih tenang.
Makasih, Pak.
Papa mama juga kaget.
Dengar ini semua.
Aldebaran menyimpan kebohongan sebesar ini.
Bisa-bisanya dia mempermainkan Andin seperti ini.
Aku udah gagal melindungi Andin.
Pasti perasaan anak kita hancur banget, Ma.
Harus banyak istirahat biar cepet sembuh.
Harus semangat ya, Pak.
Biar besok bisa diizinin pulang.
Pokoknya jangan mikir macem macem ya.
Itu paling penting kata dokter.
Andin sudah tahu rahasia dari Al.
Tapi Andin tahu dari mana ya?
Dan apa yang Andin lakuin sekarang?
Dia minta pulang ke rumah Papa Surya.
Apa itu artinya Andin akan tinggalkan Aldebaran?
Sekarang semuanya sudah terbongkar.
Mbak Andin udah tahu kalau Al adalah kakaknya Roy.
Kalau sampai mereka bercerai.
Nino pasti akan mengharap kembali ke Mbak Andin.
Kalau bukan dia pelaku pembunuhan itu.
Lama-lama gue bisa ketahuan.
Gue harus gimana sekarang?
Aku
Kuat, nak. Kamu harus.
menyadari semua orang
Ya.
Gini.
Kita ke dalam yuk.
Ngobrol di dalam ya. Yuk masuk yuk.
yuk masuk yuk
Minum dulu ya, sayang.
Biar kamu lebih tenang.
Dengar ini semua.
Menyimpan rahasia sebesar ini.
Mama juga gak nyangka, Din.
Tahu dari mana?
Papa mama juga baru tahu.
Nino yang kasih tahu.
Aku ingin ketemu dengan kamu.
Aku tunggu nanti depan gerbang rumah kamu.
Tolong ketemu sama aku.
Mau ngapain lagi sih dia?
Ini yang mau dikatakan Mas Nino dari kemarin.
Sekarang lebih baik kamu istirahat.
Besok kita bicarakan.
Apa yang akan kita lakukan terhadap masalah ini ya?
Kalau lagi kondisi kayak gini.
Kamu jangan ambil keputusan apa apa.
tapi kenapa ya
Kenapa harus aku, Pa?
Kenapa harus aku yang ngalamin ini semua?
Harus kena aku, Pak?
Kepada kesalahan yang sama sekali gak pernah aku lakuin.
Kenapa harus aku, Mas?
Kenapa harus aku yang ngalamin ini?
Karena Allah sayang sekali sama kamu.
Allah sayang luar biasa sama kamu, Din.
Tapi aku sakit.
Hati aku sakit banget.
Gak tahu, sayang.
Ada papa di sini ya.
Papa akan selalu melindungi kamu.
Mama tahu sekali gimana perasaan kamu.
Karena saat itu Mama harus melindungi Elsa.
Dan mengorbankan kamu.